Proyek pembangunan jalan layang di Jalan Jakarta, Kota Bandung.
Membuat lalu lintas di kawasan itu macet. Kepolisian
Menerapkan pengaturan khusus untuk mengurangi kepadatan.
Antrean kendaraan di Jalan Jakarta, Kota Bandung.
Sudah seperti ini sejak awal September.
Hal ini terjadi seiring dimulainya pembangunan jalan layang.
Tahap 1 di Jalan Jakarta sampai Jalan WR Supratman.
Penempatan sejumlah alat berat membuat Jalan Jakarta.
Yang semula memiliki 3 lajur, kini hanya 2 lajur.
Di sini, kendaraan terpaksa bergerak dengan kecepatan
Kurang dari 3 km per jam.
Antrian kendaraan bisa mengular hingga 2 km dari titik pembangunan.
Jadi Jalan Jakarta ini memang salah satu jalan yang paling terdekat.
Untuk mengakses pusat kota Bandung, sehingga memang.
Meskipun kondisinya macet seperti ini.
Warga lebih memilih untuk melintasi jalur ini.
Dibandingkan harus memutar ke jalan lain.
Seperti Kiara Condong dan juga Buah Batu.
Yang tentu saja memiliki jarak tempuh.
Yang lebih jauh untuk mengakses ke beberapa tempat.
Di pusat kota Bandung yang tentu saja akan berdampak.
pada waktu tempuh mereka.
Antrean kendaraan terjadi sepanjang hari.
Dan lebih padat di jam-jam berangkat dan pulang kerja.
Hal ini dikeluhkan sejumlah warga yang biasa melintas di jalan ini.
Macetnya juga lumayan, apalagi kalau misalnya pagi-pagi banget ya.
Bisa mungkin biasanya cuma semenit 2 menit mungkin ya.
Sekarang bisa 5 menit, 10 menit, mungkin juga bisa 15 menit.
Apalagi kalau misalkan sore juga kadang juga kayak gitu.
Biasanya 3 menit, 4 menit lewat.
Sekarang kalau misalkan.
Hari Senin bisa nyampe 25 menit di sini. Gitu.
Kalau alternatif kan kalau mau ke Lembang kita harus muter.
Harus lewat Sukajadi, jauh.
Apalagi kan sekarang jalannya udah dirubah ya.
Udah dibelokin ke Sukajadi ke sana gitu kan.
Menurut pengamat transportasi dari Institut Teknologi Bandung,
Pembangunan infrastruktur transportasi akan menimbulkan dampak.
Baik sewaktu pembangunan maupun sesudahnya.
Jumlah kendaraan bermotor di Kota Bandung saat ini sekitar 3 juta.
Yang 80%
Yang merupakan kendaraan roda 2.
Menurutnya, ada hal yang perlu dilakukan pemerintah sebelum memulai pembangunan.
Yang wajar, tetapi memang harus diinformasikan ke masyarakat.
Masyarakat jujur saya pribadi juga baru tahu.
Ada groundbreaking, kemudian dibangun. Ya.
Masyarakat tidak diinformasikan jauh-jauh hari ini.
Minimal 2-3 minggu sebelumnya diinformasikan.
Kalau ada pembangunan ini, nanti kalau ada kemacetan.
Alternatifnya lewat sini, sini, sini seperti itu.
Itu yang harus ada kajian atau manajemen lalu lintas pada saat masa pembangunan. Itu memang harus.
Informasi kepada masyarakat sehingga masyarakat bisa mengantisipasi.
Ya, agar tidak terjebak dalam kemacetan.
Untuk mengurangi kemacetan,
Satuan Lalu Lintas Polrestabes Bandung sudah mengambil langkah-langkah.
Dibuat kanalisasi, dibagi, dipecah menjadi dua lajur.
Di sepanjang jalan Jakarta Sukabumi sampai dengan jalan Jakarta Bogor.
Kita pasang trafikon.
Selanjutnya pengaturan yang ketiga.
Kita melakukan pengaturan di persimpangan Jalan Jakarta, Jalan Supratman.
Atau Jalan Jakarta Ahmad Yani.
Itu dengan pola manual.
Ini hanya baru rekayasa tahap pertama.
Pembangunan jembatan layang tahap 1 ini akan berlangsung selama 120 hari.
Untuk pengaturan lalu lintas.
Satlantas Polrestabes Bandung menurunkan 10 personel setiap hari.
Yang disebar di beberapa titik di Jalan Jakarta. Kiki Haryadi,